Dan bagaimana informasi terkini terkait politikus Andi Arief yang kemarin ya
Terjerat narkoba. Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Roni Satria di kantor Badan Narkotika Nasional.
Selamat pagi Roni, apakah tim asesmen terpadu sudah memutuskan Andi Arief dirujuk untuk rehabilitasi?
Selamat pagi Lady dan Hanum. Kita tahu bahwa saat ini Andi Arief
Politikus Partai Demokrat ini saat ini tengah ditahan di Direktorat Tindak Pidana Narkoba.
Bareskrim Mabes Polri yang ada di Badan Narkotika Nasional Jakarta Timur.
Tempat saya berdiri sekarang ini, dan selama 3 kali 24 jam.
Ini berarti sejak ia ditangkap pada hari Minggu lalu 18.30 waktu Indonesia Barat.
Ini berarti besok sore, sekitar sore tentunya akan ada keputusan dari kepolisian.
Apakah status dari Andi Arief ini menjadi tersangka atau tentunya akan direhabilitasi.
Bila tentunya tidak terlibat dengan.
Peredaran narkoba seperti itu.
Nah, kalau kita lihat memang dari apa yang disampaikan.
Merujuk dengan pernyataan Irjen Pol M. Iqbal selaku Kadiv Humas Mabes Polri.
Kemarin sempat menyatakan bahwa adanya penangkapan yang dilakukan.
Membenarkan penangkapan yang dilakukan pada hari Minggu tersebut di Hotel Peninsula Jakarta Barat.
Kemudian membantah adanya wanita bersama dengan Andi Arief, bahwa dinyatakan bahwa penangkapan tersebut dilakukan oleh.
Kepolisian terhadap Andi Arief sendiri yang berada di kamar hotel.
Kemudian untuk tidak mempercayai foto foto yang beredar dan lain sebagainya.
Dan juga kemarin sudah sedikit memberikan sinyalir untuk Andi Arief ini bahwa adanya upaya untuk merehabilitasi.
Karena kalau kita lihat dari barang bukti yang ditemukan oleh polisi pada TKP.
Bahwa hanya menemukan alat hisap sabu seperti itu, namun tidak menemukan barang bukti narkotika.
Nah, kalau kita lihat juga selain dari barang bukti tersebut.
Juga ada pemeriksaan terhadap urin dari Andi Arief yang menyatakan positif mengandung narkotika jenis metamfetamin atau sabu.
Nah, tadi sempat ada keterangan dari Kepala BNN yaitu Irjen Pol Arman Depari.
Yang menyebutkan bahwa pemeriksaan dari 3 kali 24 jam ini bisa saja diperpanjang menjadi 6 kali 24 jam.
Bila ternyata proses yang dianggap masih mengaitkan apakah ada keterkaitan dengan peredaran narkoba atau tidak.
Namun besar kemungkinan tadi disampaikan tentunya nanti Andi Arief ini akan direhabilitasi mengingat hanya pengguna saja seperti itu.
Jadi informasi yang sejauh ini saya dapatkan dari Badan Narkotika Nasional bahwa tentunya nanti akan ada perpanjangan.
Bila 3 kali 24 jam dirasakan tidak cukup untuk menentukan status dari Andi Arief ini.
Dan probabilitas dari Andi Arief ini untuk diperpanjang masa pemeriksaan dan nantinya akan direhabilitasi bisa dikatakan cukup besar nantinya, Lady dan Hanum.
Roni, terkait dengan pernyataan pihak kepolisian bahwa Andi Arief ini informasinya ditangkap sendiri.
Namun dari foto-foto yang viral ada juga perempuan yang bersama Andi Arief begitu.
Lalu juga apakah ada informasi terkait hal ini begitu? Apakah ada yang ditutup-tutupi untuk sementara dari pihak kepolisian?
Ya, sejauh ini memang ada yang kejanggalan-kejanggalan yang kalau kita lihat apa yang sudah beredar secara publik seperti itu.
Dari sejak penangkapan ataupun juga kalau kita ketahui memang kemarinlah mulai cukup beredar informasi ini.
Meskipun pada kenyataannya adalah penangkapan dilakukan pada Minggu malam.
Dan memang kemarin juga baru disampaikan konferensi pers secara rilis ataupun secara formal seperti itu.
Yang memang apa yang disampaikan oleh kepolisian.
Memang ada yang berbeda bisa dikatakan apa yang disampaikan ataupun dilihat oleh masyarakat ataupun publik.
Yang juga telah beredar kepada publik bahwa adanya foto-foto yang bisa dikatakan cukup jelas.
Adanya keberadaan Andi Arief dan juga ada perempuan bersamanya di hotel lokasi tempat penangkapan tersebut.
Namun memang dibantah, kemudian bisa dikatakan kita tidak mengetahui apakah ini ada upaya untuk menutupi atau tidak.
Tapi memang fokus dari kepolisian saat ini memang mengingat kepada apa yang di.
Ditangkap ataupun yang menjadi fokusnya adalah Andi Arief.
Di mana Andi Arief saat itu di lokasi ditemukan dengan menggunakan ataupun dengan barang bukti berupa alat hisap sabu.
Dan juga dengan dirinya sendiri yang tes urin untuk secara positif telah mengandung metamfetamin.
Ini bisa dikatakan menjadi bukti awal ataupun hal yang bisa dibawa untuk selama 3 kali 24 jam.
Pemeriksaan lebih lanjut terkait dengan foto-foto yang beredar.
Memang dikatakan oleh kepolisian untuk tidak begitu saja untuk mempercayai.
Kita belum mendapatkan konfirmasi secara jelas ataupun verifikasi dari kepolisian.
Apakah ini memang ada upaya untuk hal hal yang bisa dikatakan ditutupi atau tidak, Lady dan Hanum?
Baik, terima kasih Roni Satria untuk informasi Anda melaporkan langsung dari depan kantor BNN.
Ya, tertangkapnya Andi Arief menambah deretan politikus yang terjerat kasus narkoba.
Berikut adalah beberapa politikus yang terjerat kasus ini dalam 3 tahun terakhir.
Tertangkapnya Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief yang positif menggunakan narkoba jenis sabu.
Lantas menjadi perbincangan masyarakat.
Sosoknya sering muncul dengan cuitan kontroversialnya mengenai dunia politik dan pemerintahan.
Tak hanya itu, lewat cuitannya pula Andi Arief pernah menyinggung BNN untuk memeriksa Faizal Assegaf.
Yang tampak seperti orang mengonsumsi narkoba.
Kini menimpa dirinya sendiri.
Seperti dilansir detik.com,
Tertangkapnya Andi Arief menambah deretan politikus yang terjerat kasus narkoba.
Maret 2016, mantan Bupati Ogan Ilir sekaligus politikus Golkar Ahmad Wazir Noviadi Mawardi
Ditangkap petugas BNN di rumahnya dan terbukti mengonsumsi sabu.
Ironis penangkapan ini terjadi ketika Novi belum genap sebulan memerintah Kabupaten Ogan Ilir.
Novi kemudian divonis menjalani rehabilitasi selama 6 bulan.
Di Rumah Sakit Ernaldi Bahar Palembang.
September 2017, politikus Golkar Indra J. Piliang dan dua rekannya.
Diciduk aparat Direktorat Reserse Narkotika Polda Metro Jaya di tempat karaoke di kawasan Jakarta Barat.
Hasil asesmen menyimpulkan Indra sebagai pengguna narkoba dan wajib direhabilitasi.
Maret 2018, M. Hafiz yang saat itu menjabat Ketua DPD Partai Amanat Nasional Kabupaten Batanghari Jambi
Ditangkap setelah melakukan pesta narkoba.
Sebelumnya tahun 2016, Hafiz juga pernah ditangkap yang berakhir dengan rehabilitasi.
5 bulan berselang, Ibrahim Hasan ditangkap bersama 10 rekannya setelah terdapat barang bukti 105 kg sabu serta 30 ribu pil ekstasi dalam kasus ini.
Ia pun langsung dipecat sebagai kader Nasdem per 21 Agustus 2000.